Papa ngapain sih megang-megang handphonenya si Boy? Ih, handphone tuh privacy tahu. Nggak boleh dong kayak gitu. Gitu ya? Iya, Papa tuh kudu minta izin.
Sama si Boy. Ini Papa cuma lihat foto-fotonya aja. Masa? Iya. Oh, emang ada foto apaan, Pak? Lihat tuh. Belum.
Sempet lihat mama udah dateng.
Oh, walaupun papa itu papanya si Boy, kudu minta izin.
Udah gak lagi-lagi.
Mau makan juga?
Nanti mama duduk di situ.
Mama mau makan nih, Mama lapar tau.
Kejauhan nih apa?
Iya, tunggu sayurnya, Mama diet.
Harus papa yang ambilin.

Serius banget sih Reva.
Baca WA dari siapa sih?
Maafin gue soal kesalahpahaman yang kemarin.
Bercanda mulu ya.
Minta maaf bahasanya jadul banget sih.
Tapi ini berkesan banget deh buat gue.
Lo ngapain sih sebenarnya?
Salah lo sendiri.
Kedengeran sama gue.
Kepo banget sih jadi orang.
Terserah lo dah.
Selamat malam. Selamat.
Tante ada di rumah?
Baru aja nyampe rumah.
Tenang, tenang, tenang.
Terus ada apa juga dengan kamu?
Kenapa kamu nangis nangis sedih sedih kayak gitu?
Aku pernah denger.
Apa mereka sebenarnya udah jadian, Tante?
Maksud kamu itu pacaran?
Iya, Tante, aduh aku.
Oh my God, Adriana harus ngejauh dari Boy.
Adriana gak bisa ada di sini.
Adriana harus pergi jauh-jauh, Tante.
Gak boleh dong ini sampai terjadi.
Atau gini aja, tante dapat ide.
Tante datengin aja si Reva.
Hei Reva, kamu gak usah deket deketin anak saya si Boy.
Atau kalaupun mereka udah jadian, tante bilang aja sama si Boy.
Gitu kan cocok.
Terserah tante harus gimana.
Kamu sekarang yang relax dulu.
Serahkan semua urusan ini ke tante.
Kayaknya aku harus bicara deh sama si Boy.
Makan tuh dikerjain sama Tante Marisa.
Papa kaget tahu.
Papa udah denger semua.
Ingat ya kesepakatan kita dulu.
Mama mau jodohin Boy dengan Adriana.
Papa juga mau jodohin Boy dengan Reva.
Tapi kita nggak boleh melakukan pemaksaan.
Dan pemerasan perasaan.
Ingat nggak janjinya dulu?
Kalau mama mau batalin janji mama yang dulu.
Pakai dong cara yang smart.
Jangan pakai cara cara yang gitu lagi.
Mama yakin nanti akhirnya si Boy akan memilih Adriana tahu.
Karena Boy udah janji sama papa.
Kalau mama ngancem ngancem dia, Boy akan langsung kasih tahu papa.

pun apa sih jujur sadis
kita ke base camp aja kali ya

kita pasti jangan anak mentek
Dulu, pergi dulu.